Untuk membahas polemik pasca sidang Basuki Cahayapurnama kemarin,
Sudah bergabung bersama kami di studio CNN Indonesia.
Ada pakar hukum pidana Kang Asep Iwan Iryawan.
Selamat sore Kang Asep, terima kasih sudah melawan kemacetan Jakarta untuk sampai di sini.
Itu kita bicara, sekarang kita bicara mengenai sidang Ahok kemarin yang menuai polemik.
Ada yang menuding bahwa sidang kemarin menyudut Pak Ahok.
Dan kemudian lawyernya juga menyudutkan ketua umum MUI yang juga ulama besar.
Kemudian juga ada tudingan yang lain.
Tudingan melakukan penyadapan ilegal.
Kita luruskan dulu ini Kang Asep dari perspektif yang pertama.
Mengenai tudingan menyudutkan ulama.
Apakah dari meskipun ini sidang tertutup tapi kan transkripsinya beredar di mana mana.
Apakah dari indikasi dari persidangan yang ada?
Anda melihat ada indikasi-indikasi menyudutkan atau mungkin menghina ulama ya?
Sidang ini adalah mendakwa Pak Ahok.
Jadi tidak memeriksa siapa pun.
Nah, ketika sidang memeriksa Pak Ahok ini.
Apa buktinya? Dihadirkanlah saksi-saksi.
Di antaranya saksi kemarin salah satunya adalah.
Nah, saksi itu harus dia lihat, dia dengar, dia ngalami.
Walaupun ada catatan putusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi ketika saksi memberikan keterangan.
Hak saksi, hak penuntut umum, hak penasihat hukum untuk menanya.
Karena yang dinilai itu sekali lagi.
Saksi ini untuk apa?
Dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Untuk membuktikan dakwanya terhadap terdakwa itu Pak Ahok.
Nah, ketika saksi memberikan keterangan.
Sekali lagi ya.
Pertanyaan itu selalu sekali lagi dari penasihat hukum.
Maupun penuntut umum maupun terdakwa sendiri.
Nah, kalau ada pertanyaan-pertanyaan yang tidak sejalan dengan dakwaan.
Pasti hakim ketua akan menghentikan.
Jadi tidak akan mungkin ada kata menyudutkan.
Karena sekali lagi yang digali dari saksi itu.
Apa yang dia lihat, dia dengar, alami.
Saya bisa kalau lihat rekaman yang beredar di masyarakat.
Atau di media.
Kan Pak Maruf Amin ditanya.
Kenapa sampai keluar?
Nah, dulu kan istilahnya fatwa orang tahu.
Ternyata bukan, tapi sikap keagamaan.
Nah, oleh penasihat hukum maupun penuntut umum.
Nah, bukan kalau mulai tanggal-tanggal.
Kejadiannya kan tanggal 20 September Pak Ahok itu.
Nah, kemudian MUI menyatakan.
Mengeluarkan apa? Tanggal 1 adalah penelitian ke sana.
Tanggal 5 padahal udah nyebar.
Dan sebagainya di situ mungkin ada pertanyaan pertanyaan.
Baik bagi majelis hakim maupun penasihat hukum.
Menimbulkan pertanyaan. Ini harus digali.
Tapi kalau dibiarkan oleh majelis hakim berarti tidak ada.
Kan saksi itu didengar tidak didengar.
Dan alasan kenapa saksi.
Menyatakan itu di KUHP diatur 186.

Itu wajar. Nah, sekarang kan yang menarik.
Ketika Pak saksi.
Mengatakan tidak ada telepon, penasihat hukum.
Ada telepon, itu bukan urusan bagi majelis.
Itu urusan di luar hakim.
Hakim hanya menilai keterangan saksi benar atau tidak.
Sesuai nggak dengan saksi lain? Sesuai dengan.
Barang bukti lain. Nah, kalau soal.
Penasihat hukum terdakwa mengatakan.
Mengajukan bukti ya, ya silakan nanti pada waktunya kan.
Meskipun baru saja Pak SBY juga.
Mengakui bahwa ada telepon sebenarnya.
Ada telepon, nah sekarang kan telepon, apakah telepon itu?
Tadi penasihat hukum kan kalau lihat.
Sekali lagi tanda petik ya, seolah-olah bahwa.
Ada telepon ini kenapa sampai.
Telepon sebelumnya keluar sikap keagamaan.
Jadi ada kausalitas, ada sebab akibat.
Ya, karena dari tanggal-tanggal kejadian.
Segera wajar. Itu yang dinilai.
Menyudutkan mungkin oleh sebagian orang.
Kalau menyudutkan pasti oleh hakim akan dihentikan karena ketua pengadilan.
Ketua majelis ya, baik hakim.
Bisa menghentikan pertanyaan jpu.
Maupun penasihat hukum yang tidak sejalan.
Dengan dakwaan. Jadi kalau misalkan.
Dalam arti sekarang menyudutkan, apalagi menghina ulama.
Itu pasti dihentikan. Apalagi.
Sekarang lagi Budi seorang hakim yang pengalaman.
Ya, perkaranya besar-besar. Penasihat.
Hukum juga walaupun paham bisa aja berkepentingan.
Penuntut umum juga jaksa berpengalaman.
Jadi kalau dalam persidangan itu ada menyudutkan ulama.
Pasti akan dihentikan oleh majelis.
Ketua majelis orang Islam kok kuat kok haji.
Loh si Budi ini kan. Jadi jangan.
Kata-kata menyudutkan tidak ada. Karena itu tidak boleh.
Di KUHP dijelasin hak pertanyaan.
Ya, baik JPU.
Maupun penasihat hukum maupun hakim sendiri.
Tidak boleh menjerat, tidak boleh menyudutkan.
Tidak boleh beropini. Hanya.
Menanyakan fakta apa kenapa Anda berbicara.
Kepada saksi. Tapi yang menjadi polemik di publik.
Sekarang satu hari pasca persidangan adalah.
Ketika komentar dari Pak Ahok.
Atau mungkin lawyernya itu dinilai menyudutkan.
Ulama yang dianggap memiliki.
Kedudukan cukup istimewa di.
Masyarakat. Kalau kita bicara mengenai
Ini kan saksinya seorang ketua umum.
PBNU yang punya kedudukan istimewa.
Di masyarakat dan di umat. Apakah memang
Dalam persidangan-persidangan yang diakui di Indonesia.
Itu orang-orang yang punya kedudukan spesial.
Di mata masyarakat itu juga punya.
Treatment khusus dalam persidangan gitu.
Azas umum universal maupun konstitusi mengatakan.
Depan hukum sama. Jadi ketika orang berlaku.
Sebagai saksi di situ ditanya identitasnya siapa.
Anda nama, Anda pekerjaan.
Tapi ketika saksi mau dia presiden.
Mau dia presiden, mau dia tukang gubernur.
Tukang bajigur, ulama, umaro, siapa pun.
Tidak ada harga seorang saksi itu.
Dilihat karena apa?
Dia lihat dia nggak? Dia dengar nggak?
Nah, itu latar belakang utama.
Kedua, apakah saksi ini
Ada hubungannya dengan saksi yang lain.
Ada keterikatan, ada dengan barang bukti.
Lihat cara hidupnya, latar belakangnya.
Jadi sekali lagi dalam persidangan tidak akan.
Dilihat walaupun dia ketua MUI, ketua.
KW, ketua DGI, presiden sekalipun.
kita fakta pernah kan bagi presiden diperiksa
Di persidangan. Ya, tapi nggak ada apa-apa. Ya sudah.
Yang digali itu apa? Fakta-fakta.
Apa yang dia ketahui tentang terdakwa.
Di luar itu ya nggak boleh. Kata-kata yang boleh.
Dan tidak boleh itu memang ada aturannya.
Nggak, misalnya dianggap karena ini memang.
Senior ulama harus lebih halus gitu kata-katanya.
tidak boleh menyebutkan seperti itu itu paling gampang kan konstitusi
Mengatakan pasal 27 di depan hukum sama.
Setiap orang harus wajib menghormati hukum.
Nah, di KUHAP diatur.
Saksi ditanya identitasnya.
Tapi nggak pernah bisa kok karena dia.
Punya kedudukan khusus, Anda duduknya.
Enggak, saksi sama duduknya.
Mau di situ tukang bajigur, mau gubernur, mau ulama.
Mau Umaro, mau presiden, presiden duduknya di tempat saksi.
Tapi yang punya kedudukan khusus dalam hal ini adalah.
Azan maghrib sudah mau masuk sebentar lagi kita akan.
Break sejenak, kami akan lanjutkan dialognya.
Usai jeda berikut ini.
Iryawan, tapi jika Anda tadi katakan memang tidak ada penggiringan, tidak ada penyudutan lah seperti itu, dan kemudian semua orang sama di mata hukum dan di mata persidangan. Tapi kan ya kemudian yang menjadi
Di masyarakat ada penggiringan, ada penyudutan dari masyarakat menilainya seperti itu, Kang. Anda melihatnya gimana? Kita sepakat menyerahkan persoalan Ahok ini ke persidangan.
Persidangan udah kita percaya majelisnya majelis benar.
Tadi di konstitusi mengatakan orang melalui pemerintahan.
Pertama dalam berarti luas ada keputusan yudikatif.
Aturan acara udah ada.
Yang berhak menilai persidangan itu hanya hakim.
Di luar hakim nggak boleh.
Ya, sekali lagi.
Ketika saksi mengatakan, JPU mengatakan, penasihat hukum mengatakan.
Tidak boleh penonton ikut komentar di.
Kalau ada kelompok menilai ini menista.
Nah, itu berarti bukan warga negara Indonesia.
Kan jelas ketika siapa pun mengatakan di situ nanti yang menilai hakim.
Kita kan sepenuhnya menyerahkan perkara kepada majelis hakim.
Hakimlah yang akan menilai apakah keterangan saksi benar atau tidak.
Kalau saksi palsu kan dibilang saksi palsu.
Di situ hakim tidak mengingatkan Pak Maruf Amin.
Ya sudah, selesai ya sudah.
Soal nanti saksinya bicara apa berkaitan dengan dakwaan atau tidak.
Nanti majelis yang akan menilai.
Nah, kalau sekarang ada sebagian masyarakat mengatakan.
Menyudutkan, mendiskreditkan, menilai hakim membiarkan semua.
ya kan sudah lah masalah itu jangan banyak ngomong
Kalau nggak ngerti hukum, nggak pernah sidang, jangan komentar.
Sok tahu gitu.
Tapi yang juga mengejutkan adalah komentar bahwa.
Salah satu aspeknya tidak hanya menyudutkan ulama.
Kang Asep, tapi juga Pak Ahok dan lawyernya atau timnya.
Melakukan penyadapan ilegal terhadap Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Ini gimana Kang Anda melihat?
Ada indikasi indikasi seperti itu nggak dari persidangan kemarin?
Sebenarnya soal penyadapan tidak ada kaitan dengan dakwaan Pak Ahok kan?
Soal penasihat hukum melakukan itu teknik penasihat hukum.
JPU cuma teknik. Nah sekarang.
Tapi ada nggak indikasi bahwa ada statement bahwa PSB disadap gitu?
Kalau kita lihat di media tadi penjelasan Humphrey Genat kan mengatakan.
Dia punya rekaman SBY sama Maruf Amin.
Tapi belum diserahkan menunggu pembuktian.
Tapi berikutnya hari ini sore ini kita mendengar.
Atau siangnya mendengar SBY ada telepon.
Nah, kita juga belum mendengar apa isi telepon itu.
Kalau menurut saya masalah telepon SBY dengan Maruf Amin.
Kan belum jelas apa kaitannya.
Nah, sekarang persoalannya kemarin tanyain kan di persidangan.
Ada telepon atau tidak? Pak Maruf mengatakan tidak.
Tapi sekarang SBY ada telepon.
Biar itu soal lain. Kita tunggu aja isinya apa.
Malah kan sekarang ketika penyadapan itu kan ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Harus penegak hukum yang menyadap.
Kasus Setia Novanto kan jelas tuh.
Kita jelas dan tegas.
Kalau nggak tidak bisa dijadikan alat bukti.
Nah, ketika sekarang ada sadapan.
Sekarang soal rekaman kita di provider kan bisa kelihatan.
Kita namanya telepon kita itu pasti dapat kita tinggal hari ini.
Besok lusa juga gampang diketahui.
Contoh yang sekarang hoak hoak itu kan tinggal dicari di sana.
Kalau sekarang tanggal sekian ada percakapan tinggal dibuka kok.
Kan pasti kita udah tahu penasihat hukum ini.
Sikap keagamaan ini.
Pasti yang dikejar oleh penasihat hukum.
Karena ada telepon.
Tinggal dibuktikan teleponnya kan.
Hubungan sebab akibat atau kausalitasnya itu ya? Pasti.
ini udah pasti
Makanya nggak ada salah.
Saksi itu dilihat.
Kenapa dia mengungkapkan itu? Mengungkapkan itu?
Dia keluarkanlah sikap keagamaan.
Sikap keamanan keluar itu kenapa?
Karena ada telepon sebelumnya.
Tapi bagi hakim sekali lagi ya.
Kalau saya jadi hakim sebagai pengamat.
Yang dinilai bukan itu.
Apakah ucapan Pak Ahok menodai agama atau tidak?
Tapi kalau kita bicara penyadapan ini.
Seberapa serius nih Kang?
Tuduhan penyadapan ilegal yang dilakukan oleh Ahok dan juga timnya ini.
Kalau katakanlah Pak SBY itu ada penyadapan ilegal.
Ada aturan main hukum.
Kalau Pak SBY menuduh itu penyadapan ilegal.
Susah amat kan?
Kemarin kejadian juga ada.
Yang sebelumnya kan dilaporkan.
Kenapa Anda menyadap?
Kalau betul tim penasihat hukum menyadap.
Tapi memang ada keterangan.
Bahwa kita punya transkripsi.
Atau kita punya keterangan lengkap.
Atau kita menyadap.
Itu dalam persidangan kemarin terungkap itu.
Bung Pray kan mengatakan.
Bahwa dia punya perekaman antara Maruf Amin dengan SBY.
Nah, sekarang tinggal ditanya.
Dari mana Anda dapat rekaman itu?
Apakah legal atau tidak ilegal.
Rekaman itu berarti transkripsi dan apa?
kita juga belum tahu
Bentuknya apakah cuma suara?
Atau apa pun kita nggak tahu.
Meskipun diklarifikasi oleh Ahok.
Itu dia hanya melihat salah satu laman online.
Di mana Kiai Haji Maruf Amin pernah mengungkapkan.
Kalau saya jadi hakim gampang kok. Atau
Tinggal tanggal-tanggalnya aja kan.
Kemudian Pak Maruf Amin berkomunikasi dengan SBY kapan.
Isinya apa tinggal dilihat.
Nah, keluarnya sikap keagamaan kapan?
Itu kan ada ketahuan nanti.
Tapi ini tuduhan serius sekali, Kang.
Misalnya jika betul Ahok dan juga timnya.
Melakukan penyadapan ilegal terhadap Pak SBY dan Maruf Amin.
Ini kan berarti ada tuduhan yang sangat serius.
Yang kemudian bisa saja berimplikasi hukum.
Implikasinya seperti apa?
Bukan apa di luar pengetahuan saya. Implikasi kalau memang ilegal.
Presiden seorang kepala negara.
Udah ngerti lah.
Sekian tahun dia seorang jenderal.
Negara kita negara hukum.
Dia paham konstitusi.
Laporkan saja kalau betul.
Nah, sekarang lagi.
Apakah sebodoh itu juga tim penasihat hukum?
Kan penasihat hukum juga orang orang hukum di situ.
Apakah seberani itu?
Daripada ini jadi bola liar.
Main di aturan hukum.
Nanti kembali kepada hakimnya.
Ini benar nggak sadapan ini?
Kalau benar legal dan dia dapat.
tapi kalau nggak ilegal harus bertanggung jawab
Legal dan dapat bisa saja.
Bisa didapat secara legal?
Nah sekarang gini.
Yang legal itu siapa yang berhak menyadap?
Nah, kalau putusan Mahkamah Konstitusi.
Penyadapan untuk jadi alat bukti.
Harus penegak hukum.
Satu itu dipegang.
Tapi kalau dia punya rekaman di luar itu.
Untuk membuktikan sekali lagi ya.
Bahwa dia bukan hasil sadapan.
Kan kalau bisa dapat rekaman sekarang paling gampang kan.
Tapi sekali lagi.
Itu untuk pembuktian.
Bukan bukti yang sah.
Karena kalau ikut Mahkamah Konstitusi.
Tapi sekali lagi.
Kalau kaitan dengan perkara Ahok.
ahok hanya dibuktikan unsur satu ratus lima puluh enam
156, nggak ada kaitan dengan sadap.
Untuk masalah Ahok ini.
Pak SBY tadi sudah cukup marah dalam statementnya.
Anda melihat konsekuensi hukum apa yang akan diterima Ahok?
Memang jika memang kasus masalah penyadapan ini.
Gini, terakhir sekali. Jangan terlalu lama.
Kalau dalam kakak pembelaan.
Tidak bisa kena pidana.
Perlu diangkat aja.
Dalam rangka pembelaan itu dikesampingkan.
Jadi ketika terdakwa.
Penasihat hukum mengatakan apa pun.
Dalam rangka pembelaan itu jelas sekali di KUHP.
Tidak bisa kena penghinaan.
Dalam KPL silahkan.
Apalagi penasihat hukum.
Ada undang-undang advokat.
ya dalam rangka pembelaan
Di dalam maupun di luar persidangan.
Kalau betul-betul dianggap ilegal.
Laporkan aja.
Pak SBY.
dan ada konsumasi hukum
terutama bagi orang yang ilegal
Dan ada konsekuensi hukum terutama bagi orang.
Ada undang-undang advokat.
Di dalam mau di luar.
Dalam rangka pembelaan.
Advokat dilindungi undang-undang.
Tapi kalau merasa bahwa itu ada penjoliman.
Kita main ranah hukum.
yang paling penting adalah buktikan dulu
Apakah ini sadapnya betul?
Disadap dan ilegal.
Apa legal itu tadi.
Oke, terima kasih.
Sore hari ini.